Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Siang.
Saudara, arus balik pemudik hari ini mulai terlihat.
Di Cirebon, Jawa Barat, kendaraan roda 2 berplat nomor luar daerah.
Sudah mulai tampak memadati Simpang Kanggraksan, Kecamatan Harjamukti.
Meski baru 2 hari setelah Idul Fitri,
Mereka sudah kembali bergerak dari arah Jawa Tengah menuju ibu kota.
Sejumlah pemudik yang menggunakan kendaraan roda 2 ini
Terpantau memadati Simpang Kanggraksan, Kecamatan Harjamukti, Kota Cirebon.
Tampak dalam antrean kendaraan berplat nomor luar daerah Cirebon.
Persimpangan yang tepat berada setelah Terminal Harjamukti ini
Menjadi titik pertemuan empat arah keluar masuk Kabupaten Cirebon.
Dengan Kuningan dan juga arah Jawa Tengah menuju Jakarta.
Pemudik pulang lebih awal untuk menghindari potensi kepadatan puncak arus balik.
Yakni Sabtu dan Minggu 13 dan 14 April besok.
Sementara itu, arus lalu lintas di jalur Semarang Grobogan, Jawa Tengah pun mulai padat.
Kemacetan terjadi di beberapa titik persimpangan.
Di antaranya persimpangan arah Semarang dan arah Demak.
Petugas harus memberlakukan buka tutup kendaraan dari luar kota yang melintas.
Harus bergiliran untuk mencegah kemacetan panjang.
Tepatnya di beberapa titik persimpangan antar kota kabupaten.
Seperti di pertigaan Penawangan.
yang hendak mengambil jalur alternatif menuju Kudus dan Pati.
Serta di pertigaan Godong.
Yang merupakan akses jalan menuju Kabupaten Demak dan Semarang.